Cynthia mana sih? Kamu jangan nangis ya, Nak ya. Gak tahu mamamu ke mana. Cynthia? Aku ingin melupakan masa lalu aku. Iya, tapi kan Syifa lagi sakit.
Masa mau kamu bawa-bawa terus setiap hari? Kamu kenapa sih? Setiap kamu ngomongin masa lalu aku dan suruh aku kembali ke Reno, itu kayak ngebuat aku, kamu ingin sekali aku sama.
Sama Syifa pergi. Kamu tenang aja, aku akan bawa Syifa pergi kok. Enggak, maksud aku bukan gitu.
Yaudah, mulai sekarang aku gak akan pernah paksa kamu untuk ketemu sama Reno lagi.
Pasti Gavin. Cynthia, nanti kamu datang ke kamar aku ya.
Aku kangen banget sama kamu.
Bagus deh, Afif sudah tidur.
Sekarang waktunya aku mesra-mesraan sama Gavin.
Sayang, akhirnya kita bisa melepas rindu.
Malam ini kamu temenin aku tidur ya.
Aku.
siva bisa ketemu sama papa lagi
Batuk-batuk ya.
Bangun dulu ya.
Kasih obat aja kali, Bel, biar tidurnya.
Nyonya. Ini enak ya, minum. Syifa, kamu harus cepat.
Sembuh ya. Nanti kalau udah.
Iya. Cynthia. Cynthia. Duh, ke mana sih itu orang?
Ya nak. Udah. Ini pasti.
Ke dapur ya buat minuman.
Cynthia mana sih?
Kamu jangan nangis ya, Nak ya.
Gak tahu mamamu ke mana.
Anak yang dilahirkan sama Cynthia itu bukan anak kamu, tapi anaknya Gavin.
Apa mungkin Cynthia menemui Gavin?
Bagaimana kalau Bella benar, Cynthia dan Gavin menjalin hubungan?
apa yang kamu lakukan ini
Ada apa malam-malam ke kamar aku?
Apa ada yang pengen kamu bicarain sama aku?
Gak ada. Tadi aku lihat pintu kamu terbuka.
Oh, itu emang kebiasaan aku pas lagi tidur.
Supaya ada udara luar yang masuk ke kamar aku.
Di kamar ini kan ada AC.
Ya ada sih, cuman aku kebiasaan aja.
Soalnya udara dari luar lebih nyaman.
Ya, kamu kan tamu di sini.
Jadi aku harus memastikan kamu nyaman.
Selamat istirahat ya.
Pintunya dikunci aja.
Apa yang sudah kulakukan?
Pertama, aku meragukan Bella.
Sekarang aku malah curiga pada Cynthia.
Laki-laki seperti apa aku ini?
Bisa-bisanya aku membangunkan Gavin di tengah malam begini.
Benar-benar bikin malu.
Ya ampun, Gavin.
Hampir aja kita ketahuan sama Afif.
Aku mohon sama kamu supaya kamu bisa cari cara untuk bisa ngejauh dari Afif.
Aku gak mau kita ngumpet-ngumpetan kayak gini terus.
Mama sama Om Rafiq bisa ngebunuh kita berdua.
Aku harus nyingkirin Om Rafiq dan Tante Laura selamanya.
Biar aku bisa merebut Cynthia dari Afif.
Gak ada laki-laki yang rela melihat wanita yang dicintainya bersama dengan lelaki lain.
Ya udah aku balik dulu ke kamar aku.
Aku gak mau sampai Afif curiga.
Sisi diem ya.
Kamu dari mana aja sih?